Aksi robot servis ini mampu menarik perhatian pengunjung di ajang pameran teknologi dan inovasi Indonesia di JI Expo Kemayoran, Jakarta.
Robot ini mampu memberikan petunjuk dan informasi kepada pengunjung pameran yang berlangsung sejak 10 hingga 12 Agustus.
2023. Robot ini sejatinya buatan Korea Selatan, namun proses alih teknologi dengan perusahaan dalam negeri tengah berlangsung.
Ini tuh sebenarnya robot apa ini, Pak?
Ini adalah robot service ya Pak. Jadi robot ini dapat kita gunakan untuk memberikan informasi mengenai suatu area, suatu lokasi.
Jadi misalkan seperti di pameran ini ada Dena, kemudian kita bisa memberikan petunjuk-petunjuk lokasi dan robot ini bisa memandu.
Misalnya saya mau nanya ke robot ini, toilet di sebelah mana, dia bisa nganterin kita juga gitu.
Kalian dianterin gitu ya.
Sangat praktis dan membantu, Pak, untuk pengunjung.
Lebih banyak pakainya di mall gitu mungkin nantinya ya.
Bisa di mana saja, Pak, yang berhubungan dengan customer service ya.
Dengan berhubungan dengan kita sebutnya wayfinder ya Pak ya.
Nggak, maksudnya teknologi yang kita dapatkan gitu, Bang.
Dari tempatnya Bapak mungkin mengirimkan orang untuk berlatih di sana, kemudian untuk sebagai apanya gitu atau manufaktur juga di sini begitu mungkin atau seperti apa?
Kalau di sini yang kita alih teknologi.
Sudah di training untuk semua tim teknis kami dan tim sales itu sudah diberikan training khusus dari Korea.
Pameran Teknologi dan Inovasi Indonesia merupakan rangkaian dari peringatan Hari Kebangkitan Teknologi Nasional.
Pameran ini menggabungkan pelaku dan pengguna industri teknologi tinggi.
Mulai dari drone, penyedia jasa internet, teknologi informasi, artificial intelligence, dan lainnya.
Total, ada 250 peserta pameran dari dalam dan luar negeri.
Antusiasme warga juga cukup tinggi.
Pada hari pertama saja sudah ada 5.500 pengunjung.
Jauh melebihi target penyelenggara, yaitu 10.000 pengunjung selama 3 hari pameran.
Kita ingin menyatukan karena industri ini kan semuanya saling terkait dari hulu sampai ke hilir.
Misalnya berkaitan dengan APJI tentang ISP, itu kan broadband, internet dan segala macam.
Tapi sementara ini mereka menggunakan kabel misalnya.
Kita datangkan juga para produsen.
Pameran ini tidak hanya untuk mempertemukan pelaku dan pengguna industri teknologi.
Namun juga mendorong agar Indonesia semakin berkembang sebagai produsen industri teknologi, bukan sebagai pengguna saja.
Iwan Hermawan, Arief Tidiawan, Jakarta.